Indonesia memasuki masa transisi dari pandemi ke endemi.
Pemerintah melonggarkan aturan pembatasan untuk pencegahan COVID-19.
Di antaranya membolehkan tanpa masker di ruang terbuka.
Dan perjalanan domestik tanpa tes COVID-19.
Bagi mereka yang sudah lengkap dosis vaksinnya.
Transisi ini bisa berhasil hanya jika masyarakat tidak abai.
Dengan perilaku hidup sehat.
Kita berbincang sore hari ini dengan Ketua Bidang Perubahan Perilaku.
Satgas Penanganan COVID-19, Sonny Hari B. Harmadi.
Pak Soni, selamat sore.
Selamat sore Mbak Putri.
Terima kasih Bapak atas waktu Anda.
Dan juga ada Pak Hermawan Saputra, Dewan Pakar IAKMI.
Pak Hermawan, selamat sore.
Selamat sore, Pak Putri. Selamat sore, Pak Soni.
Terima kasih Bapak-bapak sudah bergabung sore hari ini.
Saya ke Pak Soni terlebih dulu.
Pak Soni, jadi apa sebetulnya pertimbangan pemerintah?
Melakukan pelonggaran ini sekarang?
Ya, yang pertama tentu.
Seperti apa yang disampaikan oleh Bapak Presiden.
Melihat situasi yang ada didasarkan pada data dan fakta.
Per kemarin itu positivity rate kita sudah di angka 0,23%.
Sejak sebulan terakhir, positivity rate kita konsisten di bawah 1%.
Secara kumulatif, secara rata-rata dalam 7 hari terakhir.
Positivity rate kita itu di angka sekitar 0,3%.
Lalu bed occupancy rate kita.
Juga di angka sekitar 1,78%.
Walaupun kemarin secara masif terjadi pergerakan mobilitas penduduk.
Di mana terjadi arus mudik dan balik.
Tetapi tidak terjadi lonjakan kasus.
Jadi melihat kondisi yang ada.
Pemerintah secara berhati hati ya.
Melakukan penyesuaian berhati hati dan bertahap.
Sebetulnya Mbak Putri kalau kita lihat.
Pemerintah sudah melakukan penyesuaian.
Dan apa namanya?
Secara bertahap.
Sejak kebijakan karantina.
Lalu sampai akhirnya tidak ada lagi karantina.
Apakah terjadi lonjakan kasus atau tidak.
Sudah disampaikan juga bahwa.
Kita masyarakat dari hasil serosurvei.
Sudah di atas 99%.
Yang memiliki antibodi terhadap SARS-CoV-2 ini.
Dan di sisi lain tidak terjadi lonjakan.
Kasus.
Kita bisa melakukan pengendalian.
Nah, secara bertahap.
Opsional nih ya.
Memperbolehkan masyarakat yang beraktivitas di luar ruangan.
Tidak dalam kondisi kerumunan.
Artinya tetap menjaga jarak.
Itu diperbolehkan untuk tidak memakai masker.
Bahwa presiden sudah jelas juga.
Bagi mereka yang beraktivitas di ruangan tertutup.
Yang dalam kondisi tidak sehat.
Karena ada kerentanan seperti komorbid.
Lansia dan sebagainya.
Untuk tetap memakai masker.
Aktivitas di luar ruangan pun.
Kalau tidak bisa menjaga jarak.
Terjadi kerumunan atau padat orang.
Juga diminta untuk menggunakan.
Perilaku relaksasi adaptif yang kita dorong ya.
Karena memang yang dorong di dalam adalah.
Masyarakat yang berperilaku adaptif.
Melihat yang ada.
Dengan risiko yang ada.
Secara perlahan masyarakat punya awareness.
Dan juga bisa melakukan self assessment ya.
Secara mandiri.
Penilaian secara mandiri.
Apakah saya harus memakai masker atau tidak.
Seperti itu, Mbak.
Pak Soni, tapi biasanya.
Kalau sebelumnya kan kita tahu.
Pemerintah mengakses faktor resiko itu berdasarkan level.
Kita tahu ada level 1, 2, 3, dan 4.
Tapi kemudian untuk ini.
Pelonggaran langsung berlaku di seluruh wilayah.
Itu juga sudah dihitung risikonya juga?
Sudah, karena yang pertama.
Kan data itu tidak hanya dilihat secara nasional, Mbak Putri.
Tapi juga dilihat menurut daerah.
Bahkan dari provinsi-provinsi dengan positivity rate paling tinggi.
Jadi merata seluruh Indonesia.
Kita bisa mengendalikan kasus.
Jumlah kasus harian juga terkendali.
Bahkan kemarin itu kita melakukan.
testing yang cukup besar ya.
Nah, walaupun testing kita naik,
Ternyata tidak menaikkan positivity rate.
Dan bahkan positivity rate kita cenderung terus turun.
Dan ini tidak hanya berlaku di satu provinsi.
Satu kota, kabupaten, dan seterusnya.
Tapi merata di seluruh Indonesia.
Kebijakan yang diambil juga kebijakan yang berlaku secara nasional.
Tetapi masyarakat diminta untuk bijak.
Kalau kita lihat dalam 2 tahun terakhir itu.
Perilaku masyarakat sudah sangat baik.
Mereka tahu kapan harus memakai masker.
Kapan harus melepas masker dan seterusnya.
Dan perilaku baik ini.
Juga termasuk perilaku hidup bersih.
Itu terus dilakukan oleh masyarakat.
Dan secara bersama-sama kita bisa menjaga ini.
Masyarakat punya literasi kesehatan yang semakin baik.
Dan semakin bijak di dalam melakukan perilaku perilaku terkait kesehatannya.
Oke, baik, Pak Hermawan sekarang.
Pak Hermawan, menurut Anda ini memang sudah timing yang tepat?
Karena memang kita lihat di negara-negara lain juga sudah dilakukan.
Sejak katakanlah sebulan atau 2 bulan yang lalu?
Ya, tentu kita bisa menyimak ya.
Apa yang sudah disampaikan Bapak Presiden.
Dan tentu saja dari segi substansi tidak ada masalah.
Penyampaian Bapak Presiden proporsional.
Bahwa ada pembolehan orang yang bermasker itu.
Ada yang di luar ruangan dengan resiko yang minimum.
Jauh dari keramaian dan kerumunan.
Dan bagi yang di dalam ruangan dalam skala yang tetap padat ramai.
Tetap dianjurkan untuk bermasker.
Demikian juga yang di moda transportasi umum.
dan cenderung terdapat
Cenderung tertutup harus tetap.
Beserta para yang beresiko seperti orang-orang dengan komorbid.
Atau orang-orang yang sedang tidak dalam keadaan vitalitas yang baik.
Sampai pada titik itu.
Apa yang disampaikan Presiden bisa kita pahami.
Dan memang angka-angka sebagaimana yang disebutkan Pak Soni tadi.
Memang menunjukkan sesuatu yang relatif menggembirakan ya.
Dalam arti konsisten.
Sejak 2 bulan yang lalu sampai hari ini.
Hanya saja ada sudut pandang yang sedikit berbeda.
Ketika memang ini disampaikan langsung.
Oleh Bapak Presiden melalui komunikasi publik.
Ketika psikologi publik yang memang sudah jauh hari.
Sudah tanda kutip lebih excuse ya.
Merdeka dalam penggunaan masker yang cenderung abai lagi di ruang-ruang umum.
Ketika dibolehkan secara langsung oleh Bapak Presiden seolah-olah.
Dan mudah-mudahan tidak disalahartikan sebagai sebuah kemerdekaan.
Padahal yang disampaikan oleh Bapak Presiden itu masih hal yang proporsional sekali.
Jadi bagi mereka yang ada resiko.
Dan mereka yang intens dengan keramaian kerumunan.
Tetap harus menggunakan masker.
Terutama pada moda transportasi dan fasilitas ruangan tertutup.
Nah, hal ini tentu saja berkaitan dengan timing komunikasi.
Ketika hari kemarin itu persis 14 hari setelah Lebaran ya.
Jadi kalau hari ini sudah hari ke-15.
Kemarin masih hari ke-14, artinya 2 minggu setelah Idul Fitri.
Dan tentu saja.
Hemat kami sesungguhnya akan lebih tepat.
Kalau Bapak Presiden mengevaluasi ini 3 minggu sampai 1 bulan setelah Lebaran.
Artinya minggu depan atau 2 minggu ke depan.
Sehingga memang ada evaluasi dari keramaian dan mobilitas saat balik dan mudik kemarin.
Sehingga ini argumen yang disampaikan akan lebih reasonable, mudah diterima.
Nah, ini yang memang sedikit kita khawatirkan dari sudut artikulasi yang mungkin diterima oleh publik.
Nah, itu poinnya, Pak Putri.
Saya juga mau ke Pak Soni berkaitan dengan itu.
Berkaitan dengan evaluasi.
Apakah kebijakan seperti ini, pelonggaran ini
Kemudian akan dievaluasi secara periodik juga, Pak Soni?
Jadi Bapak Presiden selalu memimpin rapat kabinet terbatas untuk mengevaluasi.
Terkait perkembangan penanganan COVID-19 di Indonesia.
Beliau di dalam rapat selalu mengambil keputusan keputusan.
Lihat bagaimana kondisi yang ada.
Makanya selalu disampaikan bahwa.
Tentang relaksasi atau kemudian pengetatan aturan itu didasarkan pada evaluasi.
Nah, apa yang diambil oleh pemerintah saat ini juga didasarkan pada evaluasi kemarin.
Memang pada saat kemarin di awal mudik.
Kami memantau terjadi penurunan kepatuhan terhadap protokol kesehatan.
Tetapi begitu selesai periode mudik itu naik lagi.
Masyarakat sudah terbiasa, sudah tahu kapan mereka harus memakai masker.
Menjaga jarak, mencuci tangan, dan seterusnya.
Nah, perilaku ini kan dievaluasi terus.
Makanya kan kami, Mbak Putri, punya dashboard monitoring perubahan perilaku.
Nah, itu diamati terus bagaimana setiap minggu.
Bagaimana setiap 2 minggu sekali dan seterusnya terus dilaporkan.
Jadi memang pemantauan itu terus dilakukan dengan menggunakan berbagai indikator.
Terutama kita tahu bahwa level PPKM itu kan didasarkan pada
Bagaimana laju penularan, lalu kemudian kapasitas respons.
Dari fasilitas kesehatan kita itu terus dievaluasi.
Jadi selama pandemi masih ada, evaluasi terhadap penanganan pandemi ini.
Kebijakan yang telah dihasilkan itu juga terus menerus dievaluasi oleh pemerintah.
Pak Soni, kita tahu kalau bisa bicara soal perubahan perilaku itu sulit.
Dan Pak Soni sangat paham soal ini, apalagi ada penyesuaian, ada adaptasi gitu ya.
Kalau misalnya yang Anda lihat sekarang.
Ketika yang tadi disampaikan oleh Pak Hermawan.
Ketika ini sudah disampaikan oleh Presiden.
Ada pelonggaran kebijakan penggunaan masker di ruang terbuka.
Jika ada yang mengasumsikan atau mengartikan bahwa ini artinya.
Oh, kita sudah terbebas dari semuanya.
Itu juga tidak bisa disalahkan kan, Pak?
Karena saat ini itu yang muncul sebenarnya di masyarakat.
Ya, ini kan masa transisi.

Perilaku yang kami bangun itu adalah perilaku.
Bukan sekedar patuh tetapi sadar.
Kita bersyukur loh, Mbak.
Karena kita juga berdasarkan evaluasi dari datanya BPS,
Bukan karena pengawasan dan sebagainya.
Nah, terus kemudian selama 2 tahun.
Kita mengedukasi masyarakat kenapa mereka harus pakai masker.
Kenapa mereka harus jaga jarak, kenapa harus cuci tangan, dan seterusnya.

Pengetahuan tadi itu terinternalisasi.
Ke dalam masyarakat.
Dan yang kami buat bukan hanya pengetahuan untuk individu-individu.
Tetapi membangun norma sosial.
Nggak ada kepedulian bersama memakai masker.
Itu bukan hanya melindungi diri sendiri.
Tapi juga melindungi orang lain.
Nah, oleh karenanya dengan adanya kebijakan pelonggaran penggunaan masker di ruang terbuka.
Ketika tidak padat orang.

Artinya masyarakat diminta melakukan self.

Di ruang terbuka tersebut bisa menjaga jarak atau tidak.
Jika tidak bisa menjaga jarak,
Maka sebaiknya tetap memakai masker.
Apabila bisa menjaga jarak.

Dalam jarak yang cukup memadai.
Masyarakat boleh untuk tidak memakai masker.
Tetapi di transportasi publik,
Di ruang-ruang tertutup.
Yang risikonya lebih tinggi terhadap penularan COVID.

Maka masyarakat diminta tetap mematuhi protokol kesehatan.
Oleh karenanya kami di Satgas juga tetap.
Mendorong semua institusi.
Terutama institusi yang memiliki.
Ruang-ruang.
untuk memiliki satgas protokol kesehatan
Untuk memiliki satgas protokol kesehatan.
Tetap mengawasi ya, tetap menerapkan.
3M ya.
Pelaksanaan dari protokol kesehatan.
Yang sudah 2 tahun terus menerus kita kampanyekan.
Pak Hermawan, sebenarnya di masa transisi ini.
Apa yang
Harus diwaspadai oleh masyarakat sekarang?
Transisi saat ini, Mbak Putri,
Tidak hanya transisi dari pandemi.
Menuju endemi untuk COVID-19.
Tapi ada transisi epidemiologi lain.
Kita harus melihat sejak 2009.
Negara kita kembali menjadi negara.
Dengan kasus tuberkulosis terbesar di dunia.
Belakangan ada juga hepatitis akut.
With unknown etiology yang juga berpotensi.
Menular melalui saluran pernafasan.
Di samping saluran pencernaan.
Artinya bisa juga melalui droplet.
Dan saluran udara.
Dan di sinilah kebermanfaatan masker itu.
Menjadi sangat penting.
Jadi adanya kebiasaan penggunaan masker.
Kewaspadaannya tidak hanya sekedar COVID,
Tapi untuk penyakit-penyakit lain juga.
Yang memang faktor risikonya meningkat.
Selama pandemi ini.
Nah, maka itu kebiasaan baik ini.
Tidak harus kita gegabah.
Untuk menyampaikan kemerdekaan murni.
Seperti halnya kita sebelum ke
karena pandemi covid sembilan belas
Tetapi kebertahapan ada semacam.
Timing yang tepat untuk kita.
Betul betul menyampaikan secara publik.
Excuse dan pembolehan itu.
Di sisi lain juga kita melihat.
WHO sendiri kan belum mencabut.
Status pandemi dari global ini.
Ada negara-negara seperti Tiongkok.
Bahkan Korea Utara yang baru mulai.
Mendapatkan kasus-kasus yang secara signifikan.
Belum sepenuhnya COVID ini hilang.
Maka itu juga kewaspadaan dalam negeri.
Internasional agar tetap dalam.
Kewaspadaan, pemantauan, dan screening.
Bahwa vaksinasi itu sebagai bagian dari proteksi.
Tetapi sifatnya adalah peningkatan proteksi.
Secara individu yang menuju komunal.
Tapi kalau kita bicara orang yang sudah tervaksin,
Tetap punya potensi terpapar.
Dan punya potensi untuk menularkan.
Itu sebab masker adalah cara terbaik.
Dan komunikasi saya pikir.
Ini harus terus ditindaklanjuti.
Setelah Presiden menyampaikan ini.
Hari kemarin oleh.

Satgas COVID, teman-teman penggiat.
Bahkan teman-teman di Kementerian Kesehatan.
Sampai ke dinas kesehatan dan kita semua.
Oleh karenanya bijaksananya kita.
Di dalam bersikap. Mudah-mudahan.
Sesuai dengan apa yang disampaikan.
Pesan oleh Bapak Presiden.
Tidak diterjemahkan sebagai kemerdekaan murni.
Oleh bagian masyarakat yang memang sebelum ini.
Juga sudah sebagian merasa merdeka.
Betul, yang sebagian selama ini sudah santai gitu ya.
Pak Soni, jadi berapa lama waktu yang ditargetkan pemerintah sebenarnya untuk masa transisi ini?
Seperti yang disampaikan bahwa Presiden ya.
Kita melihat dalam 6 bulan ke depan.
Kita harus bisa mempertahankan.
Pemantauan di masyarakat.
Testing tetap harus kuat.
Tracing tetap harus kuat.
Tapi testing dan tracing yang sifatnya epidemiologi.
Mereka yang pernah punya kontak erat.
Yang punya gejala dan seterusnya.
Lalu kita ingin perubahan perilaku ini terjadi secara permanen.
terjadi secara permanen
Yang hidup bersih dan sehat.
Mbak Putri. Jadi masyarakat.
Sekarang sudah sangat terbiasa.
Kapan saya harus pakai masker?
Kapan saya harus jaga jarak, cuci tangan.
Karena di awal sendiri kami sudah menjelaskan seperti tadi Pak Hermawan.
Bahwa perilaku kita.
Untuk hidup bersih dan sehat, perilaku 3M.
Itu bisa menghindarkan kita.
Dari penyakit COVID-19.
Tapi juga dari penyakit-penyakit infeksi lainnya ya.
Infeksi menular lainnya.
Dan aerosol tadi melalui saluran pernafasan.
Jadi ini betul-betul.
2 tahun terakhir.
Masyarakat kita punya perilaku yang
Jauh lebih baik dan itu kami monitor.
Secara terus-menerus harapannya.
Transisi bisa berjalan.
Lebih cepat lagi sehingga kita bisa.
Hidup lebih normal seperti Pak.
Perkembangannya seperti apa? Seperti yang tadi disampaikan.
Oleh Pak Soni, kebijakan ini.
Kemudian akan tetap dievaluasi, tetap.
Dilihat bagaimana responnya di masyarakat.
Terutama berkaitan dengan tingkat.
Kasus, jumlah perkembangan kasus.
Pak Soni Hari B. Harmadi.
Sudah bergabung Pak Soni dan juga Pak.
Pak Hermawan Saputra.
Selalu.